Vaksinasi COVID-19 tahap 2 dengan sasaran para pedagang pasar mulai dilakukan di Kota Bandung pada Sabtu pagi.
Yaitu di Pasar Sederhana yang berada di kawasan Sukajadi.
Meski jumlah pedagang di pasar itu mencapai 1.000 orang,
Rencananya vaksin akan diberikan pada 200 pedagang pasar terlebih dahulu.
Sementara itu di Kota Bandung terdapat 37 pasar tradisional dengan jumlah pedagang mencapai 17.000 orang.
Jumlah itu hanya untuk para pedagang yang berada di dalam pasar dan tidak bagi yang berada di sekitarnya.
Dari jumlah itu, data PD Pasar menunjukkan bahwa baru sekitar 9.000 orang yang menyatakan bersedia untuk divaksin.
Sisanya masih perlu diberikan sosialisasi. Perlu adanya sosialisasi atau
Edukasi lebih dahulu tentang vaksin. Dengan demikian, kalau pedagang sudah mengerti tentang vaksin, pentingnya vaksin, gunanya apa, dan tidak ada pengaruh apa pun terhadap pasca setelah disuntik vaksin, itu yang menjadi pertanyaan-pertanyaan besar di pedagang menjadi terjawab gitu ya.
Para pedagang pasar yang hendak divaksin melewati meja pemeriksaan mulai dari meja 0 untuk pemeriksaan penyakit menular.
Kemudian dilakukan pemeriksaan kesehatan lainnya seperti suhu dan tekanan darah di meja 1 dan 2.
Kemudian baru disuntik vaksin pada meja ketiga dan sebelum pulang dilakukan observasi dahulu selama 30 menit di meja.
4. Cara daftarnya itu seperti apa?
Mudah sekali Pak, hanya menunjukkan KTP.
Ya cuma KTP doang sih, keterangan KTP doang.
Terus tensi darah ya kayak tadi biasa, syarat-syarat pertama doang kayak gitu doang.
Mudah sekali lah, nggak ribet lah Pak.
Waktu dikasih tahu mau disuntik, awalnya nggak mau atau?
Awalnya kayak takut aja sih, tapi jalanin aja, tapi nggak terlalu sakit lah, kayak dikit semut.
Untuk saat ini, Dinas Kesehatan Kota Bandung telah menyiapkan 1.700 vaksin COVID-19.
Bagi seluruh pedagang pasar.
Di Kota Bandung. Kendala dalam pelaksanaannya yang pertama akan dievaluasi.
Agar pemberian vaksin selanjutnya dapat berjalan dengan lebih lancar.
Kendalanya lebih ke mereka kan lagi dagang ya, jadi mereka nggak bisa ninggalin dagangan.
Kalau memang dia ada yang nunggu, mereka bisa jadi bergantian.
Tapi kalau kebanyakan kan sendiri, jadi harus menunggu sampai pembelinya agak sepi, baru mereka mau.
Jadi bukan karena menolak tidak.
Mau divaksin, tapi lebih ke hambatan itu.
Hingga pukul 12 siang dari 200 target vaksinasi COVID-19, sudah 82 pedagang yang berhasil diberi vaksin.
Orang dinyatakan tidak lolos hasil pemeriksaan. Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.